Sebanyak 93 kepala keluarga di Rusunawa Marunda Blok C5 Jakarta Utara.
Terlihat mulai mengangkut harta benda mereka sebagai langkah relokasi ke Rusun Nagrak.
Relokasi ini memang diinisiasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Melalui Dinas Perumahan Warga dan Kawasan Permukiman.
Setelah diketahui bahwa Rusunawa Marunda Blok C mulai tower 1 hingga 5.
Dinilai tidak lagi layak huni dikarenakan usia.
Terlebih pasca kejadian ambruknya plafon beton di lobi belakang dari Tower 5.
Yang ada di Blok C pada Jumat 30 Agustus yang lalu.
Yang kemudian semakin membuat warga khawatir dengan kondisi bangunan tempat tinggal mereka.
Kita akan melihat bagaimana kondisi Rusunawa Marunda.
Saat ini kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Yang berada di lokasi. Albi.
Sebenarnya bisa digambarkan seperti apa kondisi rusun pasca atapnya ambruk?
Karena menurut warga ini mereka khawatir kondisinya yang sudah tidak layak.
Dan juga kabarnya Pemprov DKI akan segera melakukan revitalisasi.
Makanya warga di sana mulai bersih-bersih.
Seperti apa, Albi?
Ya, selamat siang Syaza dan Saza.
Dapat saya informasikan.
Kepada Anda saat ini saya berada di Rusunawa Marunda, Jakarta Utara.
Tepatnya di Blok C Tower 5.
Dan saya akan menunjukkan kepada Anda.
Bahwa pada hari Jumat tanggal 30 Agustus 2023 yang lalu.
Salah satu bagian dari bangunan yang ada di Tower C5 ini.
Mengalami ambruk tepatnya di lobi bagian belakang.
Nah, ini mengindikasikan bahwa memang bangunan dari sejumlah tower.
Yang ada di Rusunawa Marunda, Jakarta Utara ini.
Sudah dinyatakan tidak layak huni.
Hal ini memang juga berangkat dari pernyataan.
Dinas Perumahan Rakyat dan juga Permukiman.
Kawasan Permukiman DKI Jakarta yang mengatakan bahwa.
Kawasan Rusunawa yang ada di Marunda.
Beberapa di antara memang sudah mengalami kerusakan.
Beberapa di antara sudah bocor.
Dan beberapa di antara sudah mulai berpotensi ambruk.
Nah, ini juga sudah terjadi pada Jumat lalu.
Ini adalah puing-puing bangunan yang cukup besar.
Dan juga cukup berat dengan bobot yang lebih dari 100 kg.
Disampaikan oleh warga di sini yang jatuh menimpa bagian lobi belakang.
dimana ini adalah perumahan yang sudah terjadi
Puing-puing ataupun bagian dari bangunan.
Yang jatuh dari puncak tower sendiri yang ada di atas lantai 5.
Sekitar lantai 6 itu.
Dan memang ambruk jatuh seketika.
Dan menimbulkan gemuruh yang begitu besar pada hari Jumat lalu.
Warga di sini mengatakan bahwa.
Ini bukanlah kejadian pertama, tetapi ini adalah kejadian yang paling besar.
Yang terjadi di Rusunawa Marunda sendiri di beberapa tower.
Khususnya di Tower C5 ini sendiri.
Nah, kemarin dinyatakan oleh PLT mengatakan bahwa.
Setelah kejadian ini, warga lima orang yang akan.
Yang lebih baik ataupun lebih aman.
yakni di kota.
Bisa dilihat ini ada dasar.
Biasanya yang punya kegiatan usaha UMKM.
Ataupun menjajakan makanan.
Saat ini memang tengah bersiap-siap.
Ataupun bisa dikatakan merapihkan beberapa barang-barang bawaan mereka.
Atau harta benda mereka untuk kemudian nantinya diangkut.
ke truk truk yang sudah disediakan untuk mereka pindah ke tempat relokasi.
Yaitu di Rusun Nagrak.
Nah, bisa dilihat ini adalah salah satu toko ataupun tempat UMKM milik warga.
Yang saat ini memang walaupun buka.
Tapi ini tidak melakukan aktivitas jual beli.
Hanya saja sedang dilakukan persiapan.
Dan ini juga ada beberapa tali yang memang disiapkan untuk.
Mengangkut atau memobilisasi beberapa barang barang milik warga.
Yang berada di lantai atas.
Karena totalnya ini ada lima lantai.
Dan tidak ada lift barang ataupun lift orang juga.
Sehingga dengan menggunakan tali ini.
Masyarakat harus bahu membahu untuk mengeluarkan barang barang mereka.
Untuk kemudian dibawa dimasukkan ke dalam truk.
Dan juga dibawa ke Rusun Nagrak tempat tinggal mereka yang baru nantinya.
Nah, relokasi ini memang sebelumnya dinyatakan oleh pihak
Dari Dinas Perumahan Rakyat dan juga Permukiman Warga.
Akan mulai dilakukan pada tahun 2021 lalu.
Tapi tidak jadi dilakukan karena pada saat itu.
Karena pada saat itu pandemi
COVID-19 masih melanda Indonesia termasuk Jakarta.
Rusun Nagrak juga masih dijadikan sebagai salah satu tempat karantina.
Bagi penderita COVID-19 sehingga tertunda.
Tetapi setelah ada kejadian ambruknya bagian atas ataupun plafon.
Yang berbahan dasar beton tersebut di Tower C5 ini.
Maka pihak dari dinas tersebut pun langsung meminta warga di sini.
Yang bersedia untuk segera pindah untuk direlokasi.
Nah, ini ada beberapa barang-barang warga yang memang sudah berhasil diturunkan ke lantai dasar.
Dan kemudian tinggal menunggu diangkut oleh truk-truk yang memang sudah disediakan.
Nah, saat ini sudah ada bersama saya Ketua RT dari Blok C5 sendiri, yaitu Bapak Saharudin Samad.
Dan kita akan tanyakan mengenai proses kepindahan ataupun relokasi yang dilakukan bersama warga.
Pak, selamat siang Pak.
Pak, boleh tolong dijelaskan Pak bagaimana saat ini proses dari rencana relokasi?
Yang akan dilalui oleh warga ke Rusun Nagrak, Pak?
La.
Selama proses evakuasi warga ke rusun yang baru, Rusun Nagrak.
Karena proses berjalan dengan lancar aja.
Ya, di mana pun para operasi yang ada.
Menurunkan tim atau PJLP yang ada.
Bahkan pasukan Oren dan Satpol PP pun ikut membantu proses pemindahan barang untuk ke Nagrak.
Total kalau di RT Bapak sendiri ada berapa kakak, Pak?
Dan seluruhnya pindah atau ada yang bertahan, Pak?
Jadi di tempat saya ada 93 KK.
Yang di mana ada 3 KK yang nggak ikut pindah.
Karena dia punya keluarga pun ada di sekitar Marunda yang ada.
Nah, ini kan dikatakan oleh pihak dari Pemprov DKI dan juga BRIN menganalisa bahwa bangunan ini sudah tidak layak ya Pak ya.
Karena ini sudah dari tahun 2004 dan ada kejadian kemarin.
Tapi kalau dari sudut pandang warga sendiri, ketidaklayakan huni itu apa saja sih Pak faktornya?
Apakah karena ambruk kemarin atau sudah terjadi beberapa kali, Pak?
Jadi memang hunian ini memang udah.
Galae ko nei.
Satu mungkin ada keretakan-keretakan, ada kebocoran yang ada.
Kemudian sudah sering kali ada runtuhan berupa kanopi atau yang dibilang dap itu.
Bahkan yang lebih parah itu pada tanggal 30 kemarin yang lebih parah.
Maka antisipasi warga daripada ada korban yang ada, mendingan kita bergeser ke yang lebih aman.
Nah, yang Bapak dapatkan informasi dari pihak Pemprov DKI Jakarta setelah nanti warga sudah direlokasi, ditempatkan ke Rusun Nagrak,
Tower ini rencananya akan direnovasikah atau akan dibuat baru atau seperti apa sih, Pak?
Jadi informasi yang udah kami dapat, dikarenakan layak hunian yang dari Blok C 1 sampai 5 itu sudah tidak layak huni.
Maka akan dirobohkan, dibangun lagi tower yang ada.
Nah, Bapak sendiri bersama dengan warga yang lain terakhir nih Pak ya.
Untuk kepindahan sendiri harapannya apa saja dan keinginannya apa saja Pak yang disampaikan kepada Pemprov, Pak?
Ya, harapan-harapan kami buat Pemprov yang ada.
Ya alhamdulillah, alhamdulillah juga Pak, udah ada berapa tuntutan warga yang sudah dipenuhi.
Seperti mungkin busway, artinya keringanan-keringanan pembayaran yang ada.
Mungkin tuntutan terakhir itu tolong warga cuma hanya minta mungkin harga yang ada di Rusunawa Marunda disamakan dengan yang ada di Rusun Nagrak yang ada.
Baik Pak, terima kasih banyak.
Semoga bisa didengar oleh Pemprov.
terima kasih pak
Terkait dengan rencana warga ketika direlokasi ke lokasi yang baru gitu Pak.
Ya, Syaza, itulah tadi wawancara saya bersama dengan salah satu warga sekaligus juga ketua RT yang ada di Rusunawa Marunda, Jakarta Utara ini terkait dengan harapan mereka ketika nanti pindah ke lokasi yang baru.
Mereka berharap supaya harga iuran yang dikenakan kepada warga setiap bulan di sini bisa disamakan ke lokasi baru.
Karena di lokasi ini biasanya warga yang kena subsidi hanya membayar sekitar Rp150.000.
Tetapi untuk di lokasi yang baru sekitar Rp550.000.
Sehingga ada beberapa hal yang harus diselesaikan.
Oleh Pemprov terkait mulai dari bangunan dan juga mengenai kesejahteraan warga yang nantinya direlokasi ke tempat yang baru.
Semoga warga di sana bisa mendapatkan tempat tinggal yang jauh lebih layak daripada yang sekarang.
Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia, telah melaporkan langsung dari Rusunawa.